Tadi pagi saya sudah tinjau ke Lanud Ahmad Yani. Jadi per hari ini sudah dilaksanakan 9 kali menebar garam.
Tadi pagi saya sudah tinjau ke Lanud Ahmad Yani. Jadi per hari ini sudah dilaksanakan 9 kali.
Kecil hujan. Baik, saya rasa itu yang perlu saya sampaikan Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan rapat koordinasi ini banyak manfaatnya dan mari kita lanjutkan dengan pelaksanaan koordinasi di lapangan.